Pertunjukan bertajuk Star Water ini digelar di 270 Lounge di atas kapal yang tengah berlayar.
Biasanya show dimulai pada pukul 12.
30. We have finally the entire cast performing tonight, and then we are very excited to see and deliver a great experience to the guests. Pertunjukan ini melibatkan tak kurang dari 30 penari, pemain akrobat, dan

Yang dikemas secara musikal. Penari dan penyanyi menunjukkan kebolehannya. Pemain akrobat pun turut ambil bagian.
Sementara si tangan robot di atas langit-langit menyempurnakan pertunjukan dengan gerakan layar yang dibawanya. Very, very unique show. The two
Lounge is fascinating because it not only has the stage and the flying capabilities of the theater.

Dinamakan 270 Lounge mengacu pada kaca besar dengan kemiringan 270 derajat yang menjadi latar belakang panggung.
Inilah daya tarik Star Water yang utama.
Layar sekaligus berfungsi sebagai dekorasi panggung yang menampilkan gambar-gambar canggih dan berefek imajinatif dan menyempurnakan cerita. Indria Nursanti, Widya Seli, Singapura.